Pemirsa, pada akhir pekan ini Gibran akan bertemu dengan relawan Jokowi di Jakarta untuk memastikan arah dukungan kepada salah satu capres.
Gibran juga mengaku telah berkali-kali tawari Prabowo untuk menjadi cawapresnya, namun jawaban Gibran belum cukup umurnya.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka memberikan bocoran dirinya dan juga ayahnya Presiden Joko Widodo berencana akan menghadiri acara relawan terbesar di Jakarta pada Sabtu pekan ini.
Masa yang diakini sebagai relawan Jokowi ini nantinya akan mendapatkan arahan untuk mendukung ke salah satu capres pada pemilu 2024.
Gibran juga mengaku telah berkali-kali diminta langsung Prabowo untuk menjadi cawapresnya, namun ia menjawab belum bisa karena usianya belum memenuhi syarat untuk menjadi seorang cawapres.
Ya saya dengan semuanya komunikasi. Terkait hal ini juga dengan Pak Prabowo tentang cawapres ini. Itu saya kembalikan lagi ke beliau dong. Kalau relawan ya kami naungi semua suaranya. Nah, semua orang kan udah tahu, beliau udah minta berkali-kali. Dan sudah saya laporkan ke pimpinan, ke Pak Sekjen, ke Mbak Puan dan Mas Mbak Puan. Jawabannya, umurnya tidak cukup. Iya.